Janji bahwa saya akan menjaga bahwa setelah selesai kepemimpinan saya tidak akan mengambil alih.
Golkar maupun PD Perjuangan ataupun sebelumnya itu akan lebih gentleman.
Golkar. Pak Hasto bilangnya Pak Jokowi PDIP katanya.
Katanya mau ngerebut Golkar, katanya mau ngerebut, nah masa semua mau direbutin semua. Jangan.
Pak Jokowi kan hanya menyampaikan heran.
Kita harusnya berjanji aja di depan rakyat.
Kalian Golkar dan PDI Perjuangan tidak akan dilakukan.
Itu sikap yang ditunggu.
Sehingga harusnya berjanji bahwa saya akan menjaga bahwa setelah selesai kepemimpinan saya.
Tidak akan mengambil alih Golkar maupun PDI Perjuangan ataupun sebelumnya.
Itu akan lebih gentleman.